Minggu pagi, ribuan warga Bandung antusias mengikuti Jalan Sehat Partai Hanura.
Yang digelar tepat di depan Gedung Sate Bandung, Jawa Barat.
Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang mengingatkan.
Pentingnya bersatu dengan rakyat untuk membangun Indonesia yang makmur.
Agenda jalan sehat ini juga digelar Partai Hanura untuk melepas Ridwan Kamil.
Gubernur Jawa Barat yang akan usai menjabat pada awal September mendatang.
Ketua Umum Partai Hanura Osman Sapta menegaskan.
Agenda Jalan Sehat ini terinisiasi dari program kerja Presiden Joko Widodo.
Untuk menyamakan persepsi masyarakat Indonesia.
Jadi kita mau menginginkan bahwa ada sesuatu kemakmuran daerah.
Tagline daripada Partai Hanura itu berpihak kepada daerah.
Bila mana daerah makmur, baru ada Indonesia makmur.
Tapi kalau Jakarta makmur, belum tentu Indonesia makmur.
Osman Sapta memaknai agenda Jalan Sehat ini untuk menyatukan semangat daerah.
Serta mendapatkan figur yang berpihak kepada kesejahteraan daerah.
Ia juga menilai figur tersebut harus memiliki martabat.

Kita memerlukan seorang figur-figur yang berpihak kepada daerah.
Baik sebagai pemimpin daerah maupun pemimpin bangsa Indonesia.
Itu. Kita nggak soal dari partai apa saja.
Yang mendukung seorang figur pemimpin yang bermartabat.
Mempunyai tagline berpihak kepada daerah. Udah.
Oso juga mengingatkan kepada warga Jawa Barat.
Agar memilih pemimpin sesuai hati nurani.
Mengingat Jawa Barat adalah penentu Indonesia dengan jumlah pemilih paling besar.